Pengemudi taksi online hari ini menggelar unjuk rasa di depan Istana Negara.
Mereka menolak Permenhub nomor 108 tahun 2017 tentang penyelenggaraan angkutan orang.
Dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek yang dinilai merugikan.
Para pengemudi taksi online memprotes adanya penetapan tarif batas atas dan bawah.
Dan aturan kuota atau jumlah kendaraan dalam satu wilayah operasi.
Aksi ini dikawal petugas gabungan dari Polri dan TNI.
Aksi diperkirakan akan berlangsung hingga pukul 4 sore nanti.
Sementara itu, ratusan pengemudi taksi berbasis aplikasi atau taksi online se-Jawa Timur.
Hari ini juga berunjuk rasa di depan kantor Dinas Perhubungan Jawa Timur, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Mereka menolak pemberlakuan Permenhub nomor 108 karena dinilai tidak relevan dengan aspirasi driver online.
Selain itu, peraturan menteri ini juga dinilai merugikan.
Aksi mogok beroperasi ratusan driver online di Surabaya ini dilakukan dengan cara memarkir kendaraan.
Di depan kantor Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Tak hanya itu, mereka juga turun ke jalan memenuhi Jalan Ahmad Yani sisi barat.
Dengan membentangkan poster dan spanduk penolakan.
Mereka beralasan peraturan baru ini memunculkan kembali poin-poin yang dibatalkan MA pada peraturan sebelumnya.
Di antaranya, penempelan stiker dengan ukuran besar pada taksi.
Berbasis aplikasi. Permenhub 108.
Juga dinilai akan membunuh hak masyarakat yang ingin menjadi sopir taksi online.
Karena setiap pengemudi taksi online diwajibkan memiliki sertifikasi registrasi uji tipe atau SRUT.
Sehingga memberatkan sopir online.
Mereka juga tidak setuju dengan pemberlakuan tarif dasar taksi online yang ditentukan secara sepihak sehingga merugikan driver.
Pemerintah harus merevisi ini.
Merevisi undang-undang Merevisi undang-undang yang ini.
Kepentingan itu, pemerintah kan memang harus menengahi itu.
Dan menurut kami, pemerintah menengahi dengan hal ini itu menurut kita tidak relevan bagi kita, Mas. Ini.
Jadi kebijakannya itu tidak mewakili aspirasi kita.
Gitu loh. Jadi merugikan ini ya?
Menurut kita merugikan ya Pak ya.
Kementerian Perhubungan mengeluarkan Peraturan Menteri Perhubungan Permenhub Nomor 108 Tahun 2017.
Tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Peraturan ini sebagai pengganti Permenhub.
Nomor 26 Tahun 2017.
Sebelumnya, Mahkamah Agung mencabut sejumlah poin yang ada di dalam Permenhub tersebut.
Sehingga Kemenhub harus membuat aturan baru.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani di depan gedung Kementerian Perhubungan Jakarta.
Irin, apakah sudah ada respons sejauh ini dari pemerintah terkait tuntutan para driver taksi online ini?
Elvira, saat ini saya sudah berada di depan kantor Kementerian Perhubungan.
Dan memang massa telah berkumpul di sini.
Setelah mereka melakukan long march dari lapangan Irti.
Kemudian sempat mampir dulu ke Mahkamah Konstitusi.
Dan mereka sekarang berhenti di depan Kementerian Perhubungan.
Supaya agar mereka bisa menuntut agar Permenhub nomor 108 ini bisa dicabut.
Karena akan berlaku pada tanggal 1 Februari 2018.
Jumlah massa menurut keterangan dari
Kombes Pol Argo Yuwono selaku Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Ada 700 orang massa yang berasal dari berbagai daerah di sekitar Jabodetabek dan juga di Jawa Barat.
Nah, sempat tadi terjadi kericuhan sedikit karena ada driver atau supir ojek, supir taksi online.
Yang melintas di jalan tempat terjadinya unjuk rasa ini.
Para massa kemudian melempari dengan botol-botol aqua, sedikit menggoyang-goyangkan mobil.
Mereka menuntut agar penumpang diturunkan dan si pengemudi itu ikut unjuk rasa.
Namun aksi tersebut tidak berlangsung lama karena pihak kepolisian sudah mengantisipasi jalannya kerucuhan.
Nah, bisa dilihat juga ada beberapa aksi massa mulai bergerak.
Mereka menemukan ada salah satu rekan mereka yang sedang mengemudi taksi online menarik penumpang.
Dan mereka tidak ingin ada salah satu pengemudinya itu.
Pengemudinya itu tidak ikut unjuk rasa.
Jadi mereka memaksa para pengemudi yang sedang
Menarik penumpang istilahnya itu untuk turun dan ikut berunjuk rasa.
Agar Permenhub nomor 108 tahun 2017 ini dicabut.
Bisa dilihat massa mengepung, para aksi unjuk rasa, para peserta unjuk rasa mengepung mobil.
Tidak terlihat dari sini, tapi bisa dilihat massa mulai berkumpul ke arah sana.
Dan pihak kepolisian mencoba membuka jalan agar pengemudi serta penumpangnya itu bisa melewati jalan-jalan yang sudah ditutup oleh massa.
Jalan protokol ini sudah ditutup.
Jadi jika pengendara ingin melewati jalur di depan Kementerian Perhubungan ini, di jalur Medan Merdeka ini,
Mereka harus melewati jalur Transjakarta.
Karena Transjakarta itu adalah jalur.
Irin, terima kasih informasi Anda langsung dari depan kantor Kementerian Perhubungan Jakarta.